Dinas Perhubungan DKI Jakarta dan Polda Metro Jaya segera terapkan sistem plat nomor ganjil genap di jalanan ibu kota.
Guna mengurai kemacetan jalanan ibu kota, sistem plat nomor ganjil genap akan segera diterapkan oleh Dinas Perhubungan DKI Jakarta dan Kepolisian.
Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Sistem tersebut akan berlaku di ruas jalan dan waktu yang sama seperti sistem 3 in 1.
Dan rencananya diuji coba mulai Senin 27 Juni hingga 26 Agustus mendatang.
Dinas Perhubungan Pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya akan memberlakukan sistem plat nomor kendaraan ganjil genap di jalan protokol ibu kota.
Proses penerapan sistem ganjil genap akan melalui tiga tahapan, yaitu sosialisasi, uji coba, dan pelaksanaan.
Pelaksanaan sistem ganjil genap yang berlaku untuk mobil dan motor merupakan kebijakan transisi.
Sebelum implementasi Electronic.
Road Pricing atau ERP diberlakukan pada 2017.
Sistem ganjil genap berdasar dua angka belakang plat nomor kendaraan diterapkan karena mudah dipahami masyarakat.
Dan sistem ganjil genap diharapkan dapat menghilangkan joki 3 in 1.

Yang semula tanggal 28 sampai tanggal 20.
Nggak salah. Ternyata sampai tanggal 26, kemudian tanggal 27 Juli sampai.
26 Agustus itu yang tahap uji cobanya, kemudian nanti pelaksanaannya tanggal 30 Agustus.
Mulai. Rutenya gimana aja, Pak? Gimana? Rute. Rute sama kok dengan kawasan yang digunakan untuk 3 in 1.
Kemudian tambah dari jalur Jalan Rasuna Said.